Vaksin booster atau vaksin dosis 3 menjadi syarat wajib pelaku perjalanan dari luar negeri ke Arab Saudi.
Jika vaksin dosis pertama dan dosis kedua didapat adalah vaksin Sinovac atau Sinopharm,
Maka saat Anda ingin berpergian ke Arab Saudi perlu memastikan vaksin dosis ketiga adalah salah satu dari 4 jenis vaksin yang ditentukan oleh pemerintah Arab Saudi.
Selain kebijakan wajib vaksin dosis ketiga, pemerintah Arab Saudi juga mengharuskan syarat karantina bagi pelaku perjalanan luar negeri.
Indonesia mulai memberangkatkan jemaah umroh Januari 2022 lalu.
Peraturan berlaku termasuk pelaku perjalanan umroh.
Indonesia. Kita masuk karantina dan selama karantina itu kita mendapatkan PCR satu kali.
Saat PCR itu hampir pasti semua travel kena.
Kemarin kita kena 8 orang.
Pelaku perjalanan juga perlu memperhatikan jenis PCR disyaratkan yang berlaku
Dua jam. Hotel karantina 5 hari, gitu. PCR-nya harus di Jakarta.
Hasil PCR-nya ditujukan pun harus sesuai ketentuan pemerintah Arab Saudi.
Pemerintah Arab Saudi hanya menerima hasil PCR dari laboratorium atau rumah sakit yang sudah ditunjuk oleh mereka.
Di antaranya Rumah Sakit Kartika Pulomas, Laboratorium Prodia Widya Husada, dan Laboratorium Karunia Jakarta.
Vina Nabilah, Revolusi Riza, Riyadh, Arab Saudi.